Orang itu kalau suka pamer sama suka ngatain orang, itu pasti kena hukum karma.
Dia pamer kalau dia yang pakai motornya ojak.
Terus ngatain gue lebar. Lo ngapain lo? Lihat-lihat mulut gue. Lebar.
Kalau suka pamer sama suka ngatain orang, itu pasti kena hukum karma. Emang Kang Amin sudah pamer sama ngatain apa, Pur? Dia pamer kalau dia yang pakai motornya ojak. Terus
Kagak, cuma nanya doang. Oh, seperti itu. Iya. Babe sekarang mau ke mana?
Cek kontrakan dong. Kang Pur, saya nggak terima Kang Pur tadi nyenggol saya sampai nyungsep.
Bang. Siap, hayu. Urusan kita belum beres. Arah ojek. Ya, Kang. Ayo. Assalamualaikum. Ini ke. Assalamualaikum.

Sakit. Yaudah saya mesen satu, tapi nggak pakai ketan hitam ya, dibungkus. Oke, Pak Guru. Tat, kata si Babe, si Tajudin sekarang dagangnya.
Itu Surti ndak tahu, Mbak. Mesti ditanya dulu. Bu, pergi dulu ya. Assalamualaikum. Oh. Iya. Nanti kalau sudah
sekarang antar saya ke pangkalan ya
Temennya? Tadi pagi Ibu indak suruh, dia malah santai-santai. Sekarang Ibu suruh beberes rumah, dia malah pergi. Bapak kasih uang.